Gak kenal sama sekali, terus dijodohin.
Gak ada yang mau ngejodohin kakak kamu, sayang.
Bisa jadi Kelly-nya udah.
Ngomong kalau lu udah punya pacar baru.
Dan besok mau datang.
Nggak usah khawatir.
Pasti juga udah denger.
Lo gak perlu lagi tuh ngejelasin ke Selvi lagi.
Jodoh-jodoh tak diundang.
Jodohnya Mas Andri cakep, Mak.
Ya cakep lah.
Namanya.
ini beneran bagus

oh anak ku
ya udah areng kecil
Siti.
Besok jadi mah.
Vitamin sama kalsiumnya udah habis, tinggal untuk hari ini aja.
Yang mahal tuh kalsium ini nih, Kang. 300 ribu.
Kalau udah dibeli harus diminum.
Kasih, Kang.
Terus kapan kita ngomong sama anak-anak soal jualan?
Bang, kesian Simpi ya.
Kita udah tutup tutupin, eh ketahuan juga.
Apa sih ini yang bisa diumpetin di kampung Tanah Baru?
Tapi ini sedih banget, Bang.
Lagian si Minah ya, gak punya hati, gak punya perasaan.
Tunggu kek, sampai si Pi punya pacar dulu ya kan.
Baru cariin anaknya pacar baru.
Empi kan perempuan.
Ya udah, kita doain aja mudah-mudahan besok pacarnya nggak jadi datang.
Lagian gue yakin ini cuma akal-akalannya si Minah sama Maipah aja nih buat manas-manasin kita.
Jadi kita sabar aja, jangan kepancing ya.
Gue jalan dulu ya.
Lu yang sabar ya.
Lo mau gak dijodohin?
Tuh kan, nggak ada yang mau dijodohin.
Kalau dijodohin sama Jung Ji Hoon mau.
Kak, jangan lupa pakai jas yang rapi, yang wangi.
Biar Kak Andri bisa ngelupain Kak Selvi.
Mah, Indra boleh pergi nggak?
Tapi pulangnya jangan malam-malam ya.
Enggak lah, masa dijodohin?
Tapi siapa tahu kalian cocok.
Mana calonnya Andre? Udah datang?
Tin, Simpi udah tahu.
Udah tahu soal apa, Mpok?
Oh, pacarnya si Andri.
Itu mah bukan Tina yang ngasih tahu.
Kudunya si Impi tuh dengerin gue.
Buruan itu lupain si Andri.
Cepet-cepet cari yang baru.
Nggak kenal sama sekali, terus dijodohin.
Gak ada yang mau ngejodohin kakak kamu, sayang.
Bisa jadi Kelly nya udah punya pacar.
Dia itu belum punya pacar.
Tapi.
Kalau Kak Andrinya nggak suka?
Sama Selfie aja dia suka.
Apalagi sama si Kelly.
Kalau misalkan nih ternyata.
Kelly itu nggak sesuai sama bayangan emak itu gimana?
Nama orang itu gak bisa jadi patokan wajah seseorang, Mak.